Jadi transfer ilmu oke jalan, tapi transfer nilai, nah ini yang jadi pertanyaan.
Berpengaruh besar pada perbaikan kondisi tubuhnya sejauh ini.
Marcelino dalam pertandingan terakhir setelah menjadi man of the match juga drop penampilannya.
Aktivitas membatik dilakukan sejak kecil untuk membantu orang tua.